Berdasarkan pantauan di gerbang tol Pasteur, Bandung, Jawa Barat, kendaraan ramai sejak keluar pintu tol sampai simpang Pasteur.
Kendaraan yang melaju didominasi mobil pribadi yang merupakan pengendara lokal.
Antrean transaksi tol pun juga terlihat lancar.
Sejak jam 00 hingga jam 10 pagi tadi, kendaraan yang masuk ke Kota Bandung melalui Tol Pasteur ada sekitar 8.500 kendaraan.
Bagaimana kondisi di gerbang tol Paster?
Siang hari ini kita akan pantau bersama dengan jurnalis Kompas TV, ada Nina Destiani di sana.
Ninda, gambarkan kepada kami sepadat apa, apakah sudah mulai ada peningkatan arus kendaraan di gerbang tol Paster, Ninda?
Ya, Meidop dan juga saudara, saat ini terkait arus mudik di gerbang tol Pasteur Bandung, Jawa Barat pada H+4 Lebaran 2025.
Hingga pagi ini pun memang masih banyak kendaraan yang melaju di gerbang tol Paster mau masuk maupun keluar.
Namun saat ini masih terpantau ramai lancar, Medok dan juga saudara.
Ada berbagai kendaraan yang melaju, mulai dari mobil pribadi namun juga disusul oleh minibus antar kota.
Nah, terkait kendaraan-kendaraan yang saat ini memang masih melaju di gerbang tol Paster menuju ke Bandung maupun keluar.
Itu merupakan kendaraan plat lokal ataupun Bandung sekitarnya, ataupun ada.
Sejumlah beberapa dari daerah Jabodetabek begitu dan sekitarnya, Medop dan juga saudara.
Biasanya kendaraan yang melaju menuju ke Kota Bandung ini merupakan rombongan wisatawan.
Yang biasanya banyak masyarakat atau pemudik yang biasanya ini memanfaatkan libur di Lebaran ini selain untuk mudik.
Ini biasanya untuk memanfaatkan wisata di daerah Bandung.
Kita tahu bahwa di Bandung ini banyak sekali tempat wisata yang bisa dikunjungi oleh warga Bandung maupun
Luar kota Bandung begitu Medok dan juga saudara.
Selain itu, terkait data jumlah kendaraan yang masuk maupun keluar dari Tol Paster ini.
Dari pukul 00 hingga pukul 10 pagi ini ada kendaraan masuk yang sekitar 8.558 maupun kendaraan yang keluar dari Kota Bandung melalui gerbang tol Paster.
Ini ada sekitar 9.027 kendaraan yang biasanya ini dapat dihitung setiap jamnya, biasanya ada 200 hingga 1.000 kendaraan ya, seribuan kendaraan.
Namun ini cukup berbeda, tadi pagi sekitar pukul 9 hingga pukul 10 sempat terjadi kepadatan di tol Paster ini.
Yakni ada sekitar 2.085 keluar tol Paster dan juga kendaraan yang masuk ini sekitar 2.152 kendaraan. Begitu.
Nah, itulah yang memang ini kalau dibandingkan dengan tahun lalu, saat ini gerbang tol Paster memang tidak begitu padat sekali begitu.
Dan terlalu padat signifikan, namun saat ini masih berstatus ramai lancar ya, Meidop dan juga saudara.
Dan selain itu, informasinya bagi para pemudik maupun pengendara yang dari luar kota Bandung ataupun dari Jakarta misalnya yang ingin ke Bandung.
Sebetulnya ini tidak hanya bisa memanfaatkan satu jalur lewat tol Paster saja, Metro dan juga saudara.
Sebetulnya para pengendara atau pemudik ini bisa yang ingin menuju ke Kota Bandung, mereka ini bisa memanfaatkan jalur arteri.
Ini ada di lewat Subang maupun Pasir Koja, Baros maupun Buah Batu.
Ini setidaknya dapat memudahkan perjalanan para pengemudi nantinya.
Nah, selain itu, ada pun jika nantinya akan terjadi lonjakan ataupun peningkatan volume kendaraan.
Ini dari pihak Jasa Marga sendiri nantinya akan membuka seluruh gardu tol untuk dapat memudahkan perjalanan para pengendara.
Agar tidak ada antrean yang begitu panjang.
Selain itu, dari pihak Jasa Marga sendiri juga menyediakan sejumlah petugas tol untuk kemudian nantinya jika terjadi antrean yang panjang.
Di area pintu keluar ataupun pintu masuk gerbang tol Paster nantinya dapat dilakukan berupa sistem mobile reader.
Yang mana ini para petugas ini nantinya bisa menghampiri setiap kendaraan yang sedang mengantre untuk guna meringankan ataupun memudahkan perjalanan.
Medok dan juga saudara. Dan diprediksi terkait situasi kondisi yang biasanya padat ataupun puncak arus balik di wilayah Bandung dan sekitarnya akan terjadi.
Sekitar tanggal hari ini sebetulnya 13 hingga pada tanggal 15 April.
Nah, nantinya jika para pemudik ataupun pengendara masih melakukan perjalanannya melalui gerbang tol Paster, dihimbau agar dapat mempersiapkan fisik pengemudi.
Dengan sehat, kemudian juga mempersiapkan kendaraan yang prima, serta diharapkan para pengemudi ini dapat menerapkan berbagai peraturan berkendara.
Ya, dan karena sekarang juga masih sepi, diimbau untuk berangkat mungkin menggunakan atau memanfaatkan waktu ketika perjalanan juga atau jalan juga masih lumayan sepi begitu ya.
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Ninda Desiani melaporkan langsung dari gerbang tol Paster.